Polda Daerah Istimewa Yogyakarta membongkar jaringan bisnis pertunjukan seks di sebuah hotel.
Hanya dengan membayar biaya tertentu mereka bisa menyaksikan pertunjukan hubungan seks yang dipertontonkan.
Antara pasangan laki-laki dan perempuan di dalam kamar hotel.
Orang ditangkap dalam peristiwa ini.
Jaringan pertunjukan seks bebas di dalam hotel terungkap setelah polisi menyelidiki sebuah iklan di media sosial.
Iklan ini menawarkan pertunjukan seks bebas dengan biaya tertentu.
Peminta bisa menghubungi nomor WhatsApp untuk mendapatkan informasi terkait tempat dan jam pertunjukan.
Polisi selanjutnya menggerebek sebuah kamar hotel di Yogyakarta.
Polisi menemukan 12 orang laki-laki dan perempuan di kamar itu.
Dua orang terlihat melakukan pertunjukan seks, sementara 10 orang lainnya menyaksikan aksi dua orang ini.
Mereka mengaku sudah 4 kali melakukan pertunjukan dengan berpindah-pindah hotel.
Persetubuhan yang di mana dilakukan oleh dua orang, kemudian ditonton oleh orang yang lain yang berada dalam satu kamar.
Atas informasi dari masyarakat dan hasil dari Cyber Patrol berhasil kita amankan 12 orang.
Untuk mengetahui informasi terkini sudah tersambung melalui telepon dengan AKBP Yulianto, Kabid Humas
Selamat malam, Pak Yulianto.
Selamat malam, Mbak. Ya.
Pak Yulianto, berapa jadi jumlah orang yang saat ini sudah diamankan?
Apakah sudah ada pengembangan, sudah ada yang bertambah yang ditahan?
Masih seperti tadi siang pada saat kami sampaikan ke rekan rekan media bahwa yang ada di TKP saat itu adalah 12 orang.
Saat ini memang kita belum menentukan tersangkanya karena memang masih memerlukan pendalaman.
Yang paling mungkin dijadikan tersangka yang mana, Pak?
Ini nanti setelah ada pemeriksaan-pemeriksaan yang 12 orang ini.
Nanti penyidik baru bisa menentukan.
Mana yang memungkinkan untuk bisa menjadi tersangka.
Yang jelas nanti yang memberikan kesempatan perbuatan cabul itu nanti bisa diarahkan untuk menjadi tersangka.
Itu pasal berapa, Pak, yang disangkakan?
KUHP itu tentang perbuatan apa? Perbuatan cabul atau Iya.
Iya, pemberi ya, oke.
Pak Yulianto, ini 12 orang ini kemudian mengaku sudah 4 kali melakukan pertunjukan atau hal serupa.
Apakah mereka berasal dari kelompok yang sama atau berbeda-beda terus anggotanya?
Jadi tidak selalu sama.
Tidak selalu sama.
Ya, ini yang sebelum-sebelumnya juga baru kita gali untuk TKP.
Nya di mana, kemudian juga yang ikut di situ siapa saja juga sedang kita lakukan pendalaman.
Karena ini mesti kita dalami dengan baik dulu supaya bisa terungkap semuanya.
Dugaan polisi apakah berasal dari jaringan yang sama?
Sementara seperti itu.
Karena mereka dari yang sudah diperiksa ini menyampaikan bahwa sebelumnya atau yang sampai dengan saat ini sudah melakukan 4 kali.
Jadi ya dari ada aktornya yang ada di antara 12 orang ini.
Pak Yulianto, mereka itu jadi membuat iklan di media sosial, kemudian media sosialnya terbuka, bisa diakses banyak orang gitu, Pak?
Tidak, jadi mereka tertutup.
Cuman karena memang berdasarkan informasi dari masyarakat dan kita juga melaksanakan patroli di dunia maya, maka kita bisa mendapatkan informasi tersebut.
Dan setelah kita lakukan penyelidikan, ternyata benar.
Dan malam itu kita lakukan penggerbekan.
Apakah polisi juga mencurigai ada orang lain yang bermain juga selain 12 orang yang saat ini sudah ditangkap?
Yang jelas sementara ini kita masih mendalami dari yang 12 orang ini.
Kalau yang lain-lain ya bisa saja ada, tapi kan itu kan yang jelas yang di hadapan kami dulu yang akan kita fokuskan.
Pak Yulianto, terima kasih sudah memberikan informasi kepada kami malam ini di CNN Indonesia.
Terima kasih, selamat malam.